Sementara itu, Presiden Republik Indonesia Joko Widodo Rabu siang melakukan silaturahmi dengan ratusan ulama dan tokoh masyarakat se-Kabupaten Karawang di Pesantren Asshiddiqiyah 3 Karawang.
Di hadapan ratusan ulama, Jokowi berpesan agar tidak terpengaruh dengan isu-isu politik yang bisa memecah belah persatuan Indonesia.
Di hadapan ratusan ulama dan tokoh masyarakat se-Kabupaten Karawang, di pesantren Asshiddiqiyah 3 Karawang, Presiden Joko Widodo mengajak para ulama dan umat Islam di seluruh tanah air bersama pemerintah menjaga persatuan dan keutuhan negara kesatuan Republik Indonesia.
Hal ini merupakan tugas ulama, pemerintah, dan seluruh masyarakat agar Indonesia tetap sejuk, aman, dan damai, khususnya terkait isu politik yang bisa memecah belah persatuan Indonesia.
Presiden Jokowi juga mengatakan menjaga ukhuwah Islamiyah, persaudaraan sesama umat Islam dan ukhuwah watoniyah, persaudaraan sesama warga setanah air, menjelang pesta demokrasi dalam waktu dekat.
Dan sangat penting ia meminta rasa persaudaraan itu tidak rusak hanya karena pilkada.
Ini biasanya di perhelatan yang namanya pilihan bupati, pilihan wali kota, pilihan gubernur.
Pesta demokrasi setiap 5 tahun, ini seru memecah kita.
Sering menyebabkan kita menjadi tidak rukun.
Tidak saling menyapa antar tetangga.
Tidak saling sapa antar teman.
Gara-garanya pilihan bupati, pilihan wali kota, pilihan gubernur, pilihan presiden.
Sangat rugi besar kita kalau seperti itu.
Karena modal besar bangsa kita ini adalah persatuan.
Selalu saya mengajak kepada kita semuanya.
Untuk membangun persaudaraan kita.
Membangun ukhuwah Islamiyah kita.
Membangun ukhuwah watoniyah kita.
Ya karena anugerah Allah yang diberikan kepada bangsa kita.
Berbeda-beda.